Sementara itu pengusaha menagih janji Presiden Joko Widodo untuk menurunkan tarif pajak penghasilan badan usaha.
Pasalnya pengusaha tidak melihat penurunan PPh badan tersebut diakomodasikan dalam APBN tahun 2020.
Dalam seminar nasional Nota Keuangan RAPBN 2020.
Wakil Ketua Kadin Raden Pardede menyampaikan kalangan pengusaha menagih respon positif Presiden.
Tentang permintaan pengusaha agar tarif PPh badan usaha turun.
Dalam Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2008 tentang Pajak Penghasilan.
Disebutkan tarif pajak yang dikenakan kepada badan usaha adalah 25%.
Namun saat ini Kadin melihat janji penurunan tersebut tidak diakomodasi pada RAPBN 2021.
Pengusaha juga masih menunggu berapa besaran penurunannya. Diutarakan di dalam pertemuan di istana waktu itu dan Presiden menyambut dengan baik. Namun di dalam data
Jelas sekali bahwa PPH, penurunan PPH itu belum diakomodasi untuk tahun 2022.
Apakah tahun 2021, 2022, 2023 pengusaha menunggu?
Apakah dilakukan sekaligus dari 25% langsung ke 20% pengusaha menunggu?
Apakah 25 ke 23 dulu atau 24 dulu secara gradual.
Itu yang sebetulnya.
Belum ada direction.